Secara konstitusional lewat MK. Yang kita tahu bersama bahwa diputuskan ya, beliau akan gugat lewat MK.
Namun kecuali itu juga melakukan satu aksi demo kekuatan massa dengan istilah Gerakan Nasional Kedaulatan Rakyat. Dan demo ini telah dilaksanakan, ya, kita sudah ketahui bersama dan Anda juga sudah mengcover di lapangan. Ya. Namun dalam kenyataannya, aksi damai tersebut ya, ternyata beriringan.
Beriringan dengan aksi brutal menyerang petugas, menyerang asrama, tempat keluarga Brimob dan Polri tinggal.
Menyerang kantor polisi, membakar mobil, dan aksi brutal lainnya yang tujuannya menciptakan kekacauan ya sehingga menimbulkan korban.
Nah, korban ini kemudian dari beberapa tokoh dituduhkan kepada aparat keamanan.
Seakan-akan aparat keamanan lah ya yang melakukan tindakan sewenang-wenang kepada masyarakat, kepada rakyat, sehingga korban di masyarakat.
Saya katakan tidak, ya. Jangan sampai diputarbalikkan.
Pada saat menghadapi demonstrasi, itu aparat keamanan.
Diinstruksikan oleh Kapolri, oleh Panglima TNI untuk tidak bersenjata, tidak menggunakan senjata api.
Senjata disimpan di gudang, mereka menggunakan perisai ya, dan pentungan.
Dan tentu dengan perlengkapan yang lain, tapi bukan senjata api.
Sehingga tidak mungkin ya kemudian aparat keamanan membunuh ya rakyat dalam aksi demo.
Tetapi korban itu jatuh pada saat.
Rakyat ya, yang dinamakan perusuh bukan demo.
Perusuh karena apa? Menyerang asrama.
Menyerang kantor polisi, membakar mobil, membuat kekacauan.
Yang menyerang itu adalah preman-preman yang dibayar, ya, bertato, yang nanti Pak Kapolri akan menjelaskan secara detail siapa dia, pengakuannya bagaimana, yang bayar siapa.
Ya, jangan sampai kemudian dilemparkan ke masyarakat bahwa seakan-akan.
Pemerintah sewenang-wenang, pemerintah diktator, ya, kemudian aparat keamanan seenaknya ya, melawan rakyat.
Bukan, sekali lagi bukan.
Jangan sampai ya, kita terkecoh dengan hasutan itu.
Kemudian dari apa yang telah kita lakukan di berbagai kesempatan, kita mencoba untuk melakukan investigasi di beberapa kejadian.
Maka kesimpulan kita adalah bahwa ada niatan atau skenario untuk membuat kekacauan dengan menyalahkan petugas aparat keamanan.
Membangun antipati kepada pemerintah yang sah, ya, dan membangun satu kebencian, ya, kepada pemerintah yang saat ini sedang melakukan upaya-upaya bagi kesejahteraan masyarakat kita.
Nah, di sini.
Saya mengharapkan atau kami mengharapkan agar seluruh masyarakat tidak terpengaruh.
Ya, dan mewaspadai hal ini untuk tidak dapat menerima penjelasan-penjelasan yang tidak rasional.
Kami telah menyiapkan media di sini setiap 2 jam sekali, 3 jam sekali menyampaikan kepada publik, masyarakat tentang apa yang terjadi.
Dan percayakan kepada media kami ya, yang menyampaikan penjelasan ke masyarakat itu.
Saudara sekalian, saya kira kita sepakat bahwa negara tidak boleh kalah ya, dengan aksi jahat semacam ini.
Negara harus selalu melindungi segenap bangsa, warga negara tumpah darah Indonesia.
Karena itu ya, kita sebenarnya dari hasil hasil investigasi saat ini.
Sudah mengetahui dalam aksi tersebut dan aparat keamanan dengan segala kekuatan akan bertindak tegas secara hukum.
Nah, kemudian untuk sementara, untuk menghindari provokasi, berita bohong kepada masyarakat luas.
Ya, akan kita adakan pembatasan akses di media, fitur tertentu ya, untuk tidak diaktifkan.
Agar media sosial maksud saya ya, akses di media sosial fitur tertentu untuk tidak diaktifkan.
Untuk menjaga tadi hal-hal yang negatif yang terus disebarkan ke masyarakat.
Dan setelah ini nanti ya, akan ada penjelasan dari Pak Kapolri, dari Panglima TNI.
Dan pejabat lainnya untuk bisa lebih bisa menyampaikan ke saudara-saudara sekalian ya apa yang sebenarnya terjadi.
Ini kami sampaikan semata-mata kami ingin selalu.
Masyarakat bisa mendapatkan satu informasi yang akurat, yang sebenar-benarnya.
Jangan sampai kita diadu domba di antara kita, ya, sehingga ya, persatuan, persaudaraan kita sebagai bangsa di bulan suci Ramadan ini bisa terpengaruh ya.
Ini penjelasan pendahuluan dari saya.
Nanti juga boleh nanti bertanya, kemudian akan kami jawab.
Kami telah hadirkan.
Para pejabat yang mempunyai peran untuk ikut mengamankan negeri ini untuk bisa menjawab pertanyaan Anda.
Baik, sebelumnya barangkali Kapolri bisa langsung.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua.
Yang saya hormati bapak-bapak dan ibu sekalian.
Kita sudah melaksanakan operasi untuk pengamanan tahapan pemilu yang cukup panjang.
Dari mulai bulan Agustus tahun lalu.
Masuki tahapan kampanye yang melibatkan jutaan masyarakat.
Kemudian tahap pemungutan suara.
Dan kemudian penghitungan suara.
Itulah tugas yang sangat berat.
Pemilu di Indonesia adalah salah satu pemilu yang paling kompleks.
Dilaksanakan dalam satu hari.
Melibatkan lebih dari 150 juta warga negara.
Semua kita lalui.
Dengan aman dan lancar.
Dan ini selain kerja keras kita semua tentu.
Karena partisipasi masyarakat.
Berkah dari Allah Subhanahu wa taala.
Pengumuman pleno dari KPU.
Kita mengetahui bahwa.
Akan ada aksi-aksi keberatan.
Ke KPU maupun ke Bawaslu.
Untuk itu dari Polri.
Dengan bersama-sama.
TNI.
Melakukan tugas negara untuk melakukan pengamanan.
Yaitu pengamanan tahapan-tahapan itu dapat berjalan lancar.
Yang ditunjuk oleh undang-undang KPU Bawaslu.
Sehingga kita melakukan pengamanan fisik.
Di semua daerah.
Dan di 500.
Kabupaten, kota, 34 provinsi.
Dan 800 ribu lebih TPS.
Ini kita laksanakan.
Sudah melibatkan semua jajaran.
Dan sudah selesai.
Khusus di tingkat nasional.
Tentu kita melakukan pengamanan.
Di kantor KPU.
Dan Bawaslu nasional.
Ada rencana aksi.
Terhadap hasil pengumuman KPU.
Maupun proses di Bawaslu.
Dan kita juga.
Sesuai dengan standar operating procedure yang ada.
Dari Polri maupun dari TNI.
Dengan SOP SOP yang ada.
Sudah kita tempatkan.
Anggota di KPU Bawaslu.
Ke tanggal 21.
Kita sudah mendapat informasi.
Akan ada aksi.
Yang disebut dengan.
Iftar jemaah atau buka puasa bersama.
Di depan kantor Bawaslu.
Jalan Tamrin, Jakarta.
Sesuai aturan undang-undang.
Menyampaikan pendapat di muka umum.
Namun ada juga batasan.
Di antaranya adalah.
Tidak boleh di tempat.
Yang bisa mengganggu ketertiban publik.
Mengganggu hak asasi orang lain.
Juga ada aturan.
tidak boleh di atas jam delapan belas
Di ruang terbuka.
Dan untuk di tempat tertutup.
Tidak boleh dari.
Lewat dari jam 22.
Itu adalah aturan hukum yang berlaku.
Kemudian penyampaian aspirasi.
Di Bawaslu itu dilaksanakan.
Mulai dari jam.
Sampai berlanjut ke.
Acara buka puasa bersama.
Sholat maghrib bersama.
Bahkan anggota kita juga.
Polri dan TNI ikut.
Dalam acara sholat itu.
Lebih kurang 3.000.
Sampai 3.500 orang.
Di depan Bawaslu.
Kemudian melakukan negosiasi.
Dan akhirnya juga diberikan toleransi.
Nanti setelah tarawih.
Diminta untuk membubarkan diri.
Kegiatan Isya dan Tarawih selesai.
Polri dan TNI ikut sama-sama.
Di depan Bawaslu.
Dinegosiasikan kembali untuk bubar.
Malam hari prinsipnya.
Peserta aksi membubarkan diri.
Sekitar jam 9.
Jam 9.30.
Sudah clear sebetulnya.
Tetap standby di tempat yang sama.
Karena memang mereka menjaga tempat itu.
Sudah beberapa hari.
22.30 atau jam 2.
Datang sekelompok masyarakat.
Rata-rata anak muda.
Sekitar 300.

Dari arah Tanah Abang.
Yang ada di sana.
Yang bertugas di Bawaslu.
Dengan alat-alat yang membahayakan.
Bukan batu kecil, batu besar.
Juga dengan petasan.
Menghadapi hal ini.
Langkah pertama petugas adalah melakukan.
Tapi makin diserang.
Anggota berusaha untuk mendorong.
Untuk membubarkan mereka.
personel kembali lagi ke bawaslu lagi
Kembali lagi ke Bawaslu lagi.
Dan itu terus berlanjut.
Sehingga akhirnya anggota.
Berusaha mendorong sampai dengan ke Tanah Abang.
Sebagian lagi ke Tanah Abang.
Sebagian lagi masuk ke wilayah kebun kacang.
Banyak lemparan yang berbahaya.
Itu sangat berbahaya.
Juga membakar ban.
Maka anggota juga mengeluarkan.
Tembakan gas air mata untuk membubarkan.
Di tengah-tengah situasi ini berlanjut.
Sampai dengan lebih kurang jam.
3 atau jam 4 pagi.
Di tempat lain.
Rupanya ada kelompok yang lain.
Yaitu di Petamburan.
Petamburan ini.
Kelompok anak-anak muda ini.
Asrama polisi yang ada di pinggir jalan sana.
Di Ciptarum itu ada asrama.
Asrama itu ada.
Anggota polisi dan keluarganya.
Ada anaknya, ada istrinya.
Dan tiba-tiba langsung melakukan pembakaran.
Kendaraan yang parkir di situ.
Ada 25 kendaraan.
Kendaraan dinas.

Asrama yang terbuka sebetulnya untuk jalan umum di tempat itu.
Sehingga sempat terjadi bentrok di tempat itu.
Dan kemudian diberikan bantuan.
Dari Sabara dan masa.
Kemudian ada yang bisa dibubarkan.
Dan kemudian ada sebagian yang diamankan.
Yang diamankan ini.
Termasuk yang depan Bawaslu.
Ada juga yang diamankan.
Juga ditemukan di mereka.
Yang berisi uang.
Totalnya lebih kurang hampir 6 juta.
Yang terpisah amplop-amplopnya.
Karena mereka mengaku ada yang membayar.
Dan kemudian kita melihat juga.
Sebagian dari pelaku yang melakukan aksi anarkis ini.
Nanti bisa dilihat sendiri nanti.
Rekan-rekan bisa melihat yang bersangkutan.
Nah, setelah itu.
Ada lagi peristiwa yang lain.
Yaitu di asrama polisi yang ada di daerah Cideng.
Juga ada sekelompok massa yang berusaha untuk menyerang asrama.
Sekali lagi asrama ini isinya.
Bukan hanya anggota.
Tapi ada anak dan istrinya.
Kemudian di Jatinegara.
Di pagi hari juga.
Ada yang membakar ban di jalan.
Tapi kemudian bisa dibubarkan.
Itulah kira-kira situasinya.
Setelah pagi hari situasi mereda.
Ada laporan sejumlah.
Kita juga mendapatkan satu ambulans.
Yang di dalamnya ternyata berisi batu.
Alat pemukul lainnya.
Kita pengalaman di kasus sebelumnya.
Sayangnya ambulan ini dijadikan cover untuk memasukkan barang yang berbahaya.
Jadi kita melihat bahwa peristiwa yang
Unjuk rasa dalam bentuk kegiatan ibadah di depan Bawaslu.
Dari siang atau sore sampai dengan jam 9 malam.
Dan SOP dari petugas keamanan juga berlangsung secara kooperatif dan akomodatif.
Peristiwa di jam 23.00 sampai dengan pagi.
Itu bukan lagi peserta aksi yang tadi.
Tapi pelaku yang sengaja.
Sekelompok yang sengaja.
Dan tujuan untuk melakukan membuat kerusuhan.
Dan untuk itu dilakukan langkah-langkah.
Tindakan sesuai SOP.
Yaitu di antaranya mengeluarkan gas.
Kemudian bertahan dengan tameng dan pentungan.
Kalau kemudian ada.
Kita melihat laporan ada.
Saya mendapat laporan ada.
Sejumlah orang lain yang diamankan.
Ada juga yang meninggal dunia.
Sedang kita pelajari penyebabnya karena apa.
Karena beberapa hari sebelumnya.
Dalam waktu seminggu.
dari beberapa hari sebelumnya
dari beberapa hari sebelumnya
Polri juga sudah melakukan penangkapan.
Terhadap sejumlah orang.
Berikut senjata api.
Yang bertujuan untuk membuat kerusuhan.
Di tanggal 22.
Ini sudah diamankan.
Ini paling tidak ada 6 orang yang sudah diamankan senjata apinya.
Saya tunjukkan di sini.
Ya, ini senjata.
artinya dengan teknis
itu salah satu
tiga orang dari zkip
baru saya mengunjukan

dua orang tinggal lanjutan tike bobalan on estel dars
jadi ini hanya satu apa yang lain
mereka punya tim
Dilengkapi dengan peredam.
Ini kalau ditembakkan suaranya tidak kedengaran.
Kemudian juga dilengkapi dengan tanpa visir.
Ini artinya bisa dipakai untuk teleskop untuk sniper.
Kita sudah memang mendapat informasi.
Bahwa akan ada rencana.
Pada saat aksi tanggal 22.
Yang akan melakukan aksi penembakan.
Dan kemudian termasuk penembakan terhadap massa.
Supaya nanti menjadi basah.
Dan kemudian diciptakan martir.
Seolah-olah yang melakukannya adalah.
Sehingga timbul kemarahan publik.
Dengan menjadi martir untuk pembenar.
Ini yang minggu lalu nih ya.
Tanggal 21 Mei.
Kita juga menangkap.
empat orang ya
Ditangkap dengan senjata.
Pelurunya berapa nih? Dua.
Ini lebih dari.
Pengakuan dari mereka juga sama.
Nanti akan dipakai.
Nah, tujuannya buat apa?
Kalau dari informasi intelijen yang kita terima.
Di antaranya juga.
Juga untuk kepada massa.
Supaya nanti akan timbul martir.
Timbul Marti alasan.
Membuat untuk publik menjadi marah.
Nah, di luar ini.
Kita juga mendapat informasi.
Masih ada senjata lain.
Kadif Humas sudah menyampaikan.
Selama lebih kurang.
Satu bulan ini.
Kita juga sudah.
Melakukan penangkapan sejumlah.
Yang mereka juga akan.
Bermain di tanggal 22.
Sejumlah bom kita berhasil sita.
Ada 4 senjata api juga.
Berhasil kita sita.
Senjata panjang dan 3 senjata pendek.
Yang mereka juga akan gunakan pada waktu.
Di tanggal
Atau pada saat ribut.
Nah, dengan demikian.
Kita akan mendalami.
Mungkin juga pelaku kerusuhan.
Pada saat itu oleh aparat.
Atau ada pihak ketiga.
Pihak ketiga yang memang sengaja.
Mendesain untuk itu.
Supaya terjadi kemarahan publik.
Nah, untuk itu saya minta.
Masyarakat tetap tenang.
Dan langsung menuduh.
Yang melakukan tindakan tindakan tersebut.
Kita memiliki SOP sendiri.
Kita sudah tegaskan.
Yang berita-berita yang disampaikan.
Agar tembak di tempat.
Segala macam dari Kapolri.
Saya tidak pernah menyampaikan.
Kata-kata itu dan sudah pernah saya sampaikan.
Tidak pernah ada istilah tembak di tempat.
Tahapan-tahapan mulai dari yang soft.
Itu ada SOP-nya sendiri.
Ada peraturan Kapolri.
Yang mengatur itu.
Dan anggota sudah memahami.
Anggota-anggota yang terlibat dalam penanganan.
Ini mereka juga diperiksa.
Waktu apel juga diperiksa.
Kita harap masyarakat tidak terpancing.
Dengan situasi yang ada.
Tetap tenang dan.
Kita akan berusaha keras.
Sekian, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik ya, terima kasih.
Pak Kapolri telah menyampaikan penjelasan detail.
Banyak hal tadi, silahkan.
Ke masyarakat ya.
Supaya masyarakat tidak terkecoh ya.
Dengan hasutan-hasutan yang menyesatkan.
Masih ada lagi ya.
Beberapa isu yang dikembangkan.
Seakan-akan Polri dan TNI.
Ini nggak kompak.
Polri untuk mengatasi berbagai
Permasalahan-permasalahan sosial di masyarakat.
Tidak seperti itu.
Kita sudah menyampaikan bahwa.
Polri TNI kompak.
Juga pasca pemilu ini masih ada.
Prosedur-prosedur yang baku.
Yang telah ditetapkan.
Untuk bagaimana kedua institusi ini terus bergandengan tangan.
Untuk itu saya kira.
Ya, saya persilakan Panglima TNI.
Untuk lebih jelas lagi menyampaikan hal-hal.
Yang bisa menganulir.
TNI akan membiarkan.
Polri untuk kerja sendirian.
Tugas sendirian, enggak, sama sekali tidak seperti itu.
Kompak, bersatu padu.
Untuk bersama-sama mengamankan negeri.
Terima kasih Bapak.
Menyambung apa yang disampaikan oleh.
Bapak Menko Polhukam dan Bapak Kapolri.
Saya ingin menyampaikan.
Solid untuk mendukung.
Negara Republik Indonesia.
Akan membackup penuh.
Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Di titik-titik kerusuhan.
TNI juga menempatkan.
Di empat titik strategis.
Di antaranya adalah.
Dan Istana Negara.
Saya juga ingin menyampaikan bahwa.
Dari pihak mana pun.
Yang bersifat anarkis.
Ada tambahan dari.
Setelah itu nanti.
Kita akan buka pertanyaan.
Barang satu dua.
Hal yang kira-kira perlu saya jawab.
Kalau kira-kira berhubungan dengan masalah.
Operasional tentunya sabar ya.
Menunggu ya sampai perkembangan lebih lanjut.
Saya persilakan Pak Moeldoko.
Terima kasih, Pak Wiranto.
Sekarang ini ada.
Gambar-gambar lama yang diedarkan melalui media sosial.
Di antaranya tadi kita bahas.
Ada orang yang.
Ini adalah gambar lama.
Tahun lalu yang tidak ada hubungannya sama sekali dengan.
Itu ada cerita lain.
Berikutnya yang kedua adalah.
Petugas menyerang masjid.
Ini juga tidak benar.
Ini masyarakat terus paham.
Bahwa semua itu adalah sebuah upaya.
Untuk membangun emosi bersama.
Agar masyarakat memusuhi petugas.
Itu berita sungguh tidak benar.
Saya juga mendapat.
Masihnya ada 6 orang.
Informasinya ada yang kena luka tembak.
Ada yang kena senjata.
Dan apa sebabnya?
Tapi jangan langsung a priori.
Karena kita menemukan barang-barang seperti ini.
Di luar tangan.
Ada kelompok-kelompok yang memang mau bermain tanggal 22 ini.
Ini yang perlu kita waspadai.
Jadi harus kita.
Jangan langsung a priori.
Apalagi memang ada upaya.
Memang untuk memprovokasi itu.
Dan men-setting itu.
Menyalahkan aparat sehingga kemudian.
Membangun kemarahan publik.
Tolong bedakan betul yang kemarin.
Yang tadi malam ya.
Itu dilakukan dengan cara damai.
Dan oleh orang-orang.
Yang kita lihat.
Juga bisa diajak.
Yang datang bukan lagi pengunjuk rasa ini.
Yang datang inilah.
Langsung melakukan aksi anarkis menyerang.
Jadi dalam bahasa.
Bahasa yang lebih tepat.
Mereka sudah perusuh.
Aksi-aksi kriminal menyerang petugas.
Jadi jangan sampai nanti publik.
Seolah-olah isu yang berkembang sekarang.
Bahwa ada aksi damai.
dan juga ada aksi yang berkembang sekarang
Yang kemudian dibubarkan.
Dan kemudian dilakukan langkah-langkah.
Dibantu aparat TNI.
Itu tidak benar.
Jadi dua segmen yang berbeda.
Segmen yang pertama itu.
Sekali lagi aksi damai.
Yang itu diakomodir.
Dan selesai dengan baik.
Bahkan sama-sama sholat.
Antara petugas dengan.
Yang beraksi. Nah, peristiwa yang kedua itu adalah aksi langsung anarkis oleh sekelompok orang yang.
Menyerang dan itu adalah aksi untuk menciptakan, sengaja menciptakan kerusuhan. Jadi mereka.
Pelaku kejahatan. Terima kasih. Jelas ya, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Ya. Ya, ya. Kanan. Dari Metro TV, Pak, benar ada 6 orang yang tadi malam meninggal dunia? Sudah terjelaskan. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Banyak saja di sana ya. Ya, Pak, Soal Bapak bilang dalang dari kerusuhan ini apa? Ya.
Jadi begini ya, kita kan Baik, itu pernyataan resmi dari pemerintah dalam hal ini disampaikan.
Oleh Menko Polhukam Wiranto, didampingi oleh Kapolri dan juga Panglima TNI secara garis.
Besar, tadi Menko Polhukam menyatakan ada skenario membuat kekacauan sehingga membangun kebencian.
Kepada pemerintah dan aparat dan diharapkan masyarakat tidak terpengaruh.
Informasinya juga tadi disampaikan adanya pembatasan akses media, memastikan konten-konten.
Hoax tidak beredar di media sosial dan tersebar di tengah masyarakat. Dan sekali lagi diharapkan.
Masyarakat tetap tenang dan tidak terpengaruh oleh provokasi ataupun isu-isu hoax yang saat.
Ini beredar. Dan CNN Indonesia Breaking News masih akan berlanjut bersama rekan saya Alfian Raharjo.
Sesaat lagi. Saya Elvira Karunisa undur diri. Sampai jumpa.